Ya, ini sedang disiapkan bantuannya oleh Menteri Luar Negeri, Kemenhan, dan juga oleh Kementerian Sosial.
Baru disiapkan dan segera akan dikirim secepatnya.
Ini tadi pagi masih mencari pesawat.